Memadati jembatan penyeberangan Summarecon Bekasi, Jawa Barat untuk menyaksikan fenomena gerhana bulan total Rabu malam. Meski rawan terjadi kecelakaan, warga tetap memarkirkan.
Kendaraan di sisi jalan sehingga membuat lalu lintas sempat terhambat. Bahkan seorang pengendara sepeda motor mengalami kecelakaan dan harus dilarikan.

Sejumlah warga Makassar, Sulawesi Selatan juga tampak antusias melihat.
Gerhana bulan Rabu malam.
Selain mencoba mengabadikan mereka menjalankan sholat gerhana bulan.
Salah satunya warga Jalan Amirullah, Kecamatan Mamajang, Kota Makassar.
Yang rela naik ke atap rumah demi melihat gerhana bulan.
Warga juga mengabadikan momen bulan purnama dengan ponsel.
Selain itu mereka berzikir dan menjalankan sholat gerhana bulan.
Wali Kota Makassar bersama SKPD menggelar sholat gerhana bulan di rooftop rumah.
Pribadinya. Ini alhamdulillah pemerintah kota melaksanakan salat khusuf atau salat gerhana bulan.
Ini sejalan dengan surat edaran kami yang menghimbau kepada seluruh masjid-masjid.
Mengharapkan bersama-sama rakyat di sekitar masjid dan jemaah di sekitar masjid itu.
Untuk salat sunat khusuf.
Sholat gerhana juga digelar di beberapa masjid di Makassar dengan mematuhi protokol kesehatan. Semua yang kita lihat di gelap malam ini.
Dari bulan Syawal.
Tim Liputan CNN Indonesia.